Dan di partai juga serius memikirkan soal ini.
Mereka tidak ada itu istilah genit, nggak ada.
Mereka itu memikirkan ini dengan keseriusan gitu.